Di era modern saat ini, keberadaan ruang digital yang amat luas memiliki berbagai macam fungsi.
Ruang digital kerap dijadikan sarana berekspresi bagi banyak individu melalui berbagai macam platform sosial media.
Keberadaan ruang digital tak bisa lepas dari banyaknya arus informasi yang begitu cepat.
Masyarakat dapat dengan mudah mendapatkan berita atau informasi yang dibutuhkan.
Namun di masa pandemi COVID-19 tidak sedikit berita bohong atau hoax yang beredar di tengah masyarakat.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate menyebut,
Ada 1.900 sebaran hoax dan disinformasi terkait COVID-19 di ruang digital dan lebih dari 100 orang.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus COVID saja ada 104 orang yang sudah ditersangkakan oleh Polri karena sudah langgar hukum benar-benar.
Ada 1.900 sebaran ya, di ruang digital kita ya, terkait COVID yang hoax dan disinformasi.
Nya sudah di take down, tinggal 200 sekiannya.
Berbagai contoh berita hoax atau disinformasi.
Informasi mengenai COVID-19 yang tersebar di ruang digital dapat dengan mudah ditemukan melalui situs kominfo.go.id.
Salah satu kasus yang heboh beberapa waktu lalu adalah beredarnya foto semua ruangan di Wisma Atlet yang dipenuhi pasien COVID-19.
Ketua Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Doni Monardo menjelaskan, foto Wisma Atlet yang penuh adalah tidak benar.
Foto itu diambil ketika sedang berlangsung.
Pesta olahraga Asian Games.
Karena tower 4 dan 5 itu belum ada listriknya, belum selesai.
Jadi kalau dinyalakan semua itu penuh, tentu ada pertanyaan.
Gambar-gambar atau foto-foto yang diedarkan bahwa rumah sakit Wisma Atlet itu penuh, itu tidak benar.
Keberadaan ruang digital di era modern saat ini selayaknya dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya.
Masyarakat tidak bisa membendung banyaknya arus informasi.
Baik itu berita benar ataupun hoax sekalipun.
Oleh karena itu, masyarakat dituntut harus bijak dalam memilih informasi.
Dan memperbanyak referensi untuk mencegah hoax di masa pandemi.
Kepentingan kita berbangsa. Nah, tapi saya melihat ya, dalam penggunaan digital ini selain multi.
Tafsir itu sendiri, saya lihat itu masih banyak statement atau apa yang keluar dari pemerintahan itu justru membuat masyarakat bingung. Itu pertama, simpang siur.
Dalam cara menyampaikan kebijakan publik itu.
Kedua, dari menyampaikan, mensosialisasikan, mengkomunikasikan ini.
Juga menjadi challenge ya.
Sosial itu banyak sekali menggunakan buzzer atau influencer.
Ya, karena ini bisa saja bumerang ya.
Apalagi apakah memang efektif atau tidaknya kan masih harus dilihat.
Dan apakah dari segi moral hazardnya itu pun, itu kan semua harus dipikirkan.
Saya rasa ini menjadi fenomena.
Desi memang wartawan yang asli betul.
Saya lihat ini memang ini influencer yang digunakan.
Coba lihatnya itu begini.
Kita tidak bisa ingkari bahwa khususnya di digital, ya, teknologi membuka ruang begitu luasnya.
Istilah yang kita gunakan juga.
Ya.
Begitu bisa mengakibatkan multitafsir.
Kalau saya melihat bagaimana pemanfaatan ruang digital itu.
Tadi disinggung ada komunikasi lintas pejabat negara, penyelenggara negara yang berbeda-beda.
Kalau dulu hanya Pak Murdiono atau misalnya yang merepresentasikan pemerintah atau Harmoko.
Itu dia, itu dia ya.
Kalau kita mau kembali kepada sentralisasi komunikasi.
Kita kan mengambil keputusan desentralisasi komunikasi publik sebagai respons terhadap reformasi.
Tidak ingin lagi komunikasi publik satu arah dan tersentral.
Pada saat ini disentralisir.
Pemerintah mengambil langkah desentralisasi.
Kita, ya masyarakat yang tadi datang dengan gagasan besar reformasi.
Juga merespons nggak perubahan sikap pemerintah yang sentralistik komunikasinya ke desentralistik?
Kan tidak juga.
Khususnya misalnya dalam posisi COVID.
Masyarakat kembali diingatkan dengan kehebatnya sentralisasi komunikasi.
Tapi kita sudah desentralisasi.
Masyarakatnya tidak mendengar.
Siap merespons itu dengan baik.
Nah, di sisi yang lain terjadi kebebasan pers.
Media mempunyai keleluasaan untuk mempunyai akses berkomunikasi.
Dengan para penyelenggara negara yang sudah didesentralisir.
Topik yang sama ditanya kepada menteri yang berbeda.
Menteri yang berbeda menjawab sesuai tusinya masing-masing.
Terhadap hal yang sama dengan sisi pandang yang berbeda.
Belum tentu.
Sisi pandang yang berbeda ini sampai pada saat itu dielaborasi.
Untuk sebelum keluar sebagai berita.
Yang berdampak pada apa? Penjelasan menteri yang satu dengan menteri yang lain.
Terhadap hal yang sama dengan angle pandangan yang berbeda.
Disajikan pada masyarakat sebagai perbedaan. Nah,
Masyarakat menerimanya sebagai dua informasi yang berbeda.
Padahal dia bersumber dari satu sumber dengan titik pendekatan penugasan yang berbeda.
Saya juga merasakan.
Dan ini menjadi masalah kalau ternyata komunikasinya menjadi tidak efektif.
Contohnya misalnya yaitu jaga jarak, menggunakan masker, cuci tangan.
Tapi ternyata banyak juga yang tidak melakukannya, mendengarkannya.
Makanya Pak Presiden, Pak Jokowi langsung mengingatkan komunikasi itu bisa dari beberapa sumber.
Karena memang terdesentralisir.
Tapi dia harus bersumber dari satu pusat informasinya.
Pada saat pemerintah mengambil langkah begitu dengan harapan.
Itu juga direspons dengan cara berpikir yang sama.
Itu kan tentu begitu.
Kritik, saran, perbaikan itu berjalan.
Tidak ada pemerintahan di dunia ini yang siap menghadapi COVID-19.
Termasuk komunikasi terkait COVID-19.
Makanya Pak Jokowi memerintahkan juga komunikasi.
Kita selalu harus diperbaiki.
Karena inti dari keberhasilan kita untuk mengatasi COVID-19 ya adalah partisipasi masyarakat.
Dan masyarakat bisa berpartisipasi melalui penerapan protokol kesehatan yang disiplin.
Pakai masker, kalau perlu face shield seperti yang kita pakai ini Mbak Desi.
Cuci tangan secara teratur, pakai sabun tentunya.
Jaga jarak, hindari pertemuan tertutup yang lama, yang terlalu lama.
Kalau ini dilakukan dengan baik, partisipasi masyarakatnya mengerti.
Mempercayai itu menyelesaikan masalah COVID.
Melaksanakannya secara disiplin.
Dimulai dari diri sendiri.
Dimulai dari lingkungan terkecilnya di keluarga.
Membiaskan itu pada lingkungan tempat tinggalnya di RT, RW, desa, kelurahan.
Dan dia bisa menjadi kebijakan daerah, kabupaten atau provinsi.
Lalu dia menjadi kebijakan negara.
Dan untuk itu kita membutuhkan ya ini disosialisasikan kepada masyarakat.
Inilah titik yang harus kita lihat posisi apa.
Kalau influencer jelas dibutuhkan, siapa bilang tidak boleh?
Dan baik karena dia terpercaya, akurat, dan teridentifikasi.
Dan apakah efektif menurut Pak?
Efektif dan tidak efektif dievaluasi.
Kalau influencer yang bisa menyampaikan.
Berita secara tepat dan menjangkau secara luas.
Dan efektif diteruskan.
Kalau tidak, jangan.
Dengan menggunakan multi model media.
Tidak harus influencer saja.
Tapi kombinasi dari keseluruhan media.
Dalam rangka komunikasi untuk mengajak masyarakat mengambil bagian.
Tapi kalau buzzer lain lagi.
Buzzer itu dia menyampaikan.
Informasinya untuk satu kepentingan.
Yang belum tentu dia tahu.
Belum tentu dia tahu manfaat maupun bahayanya.
Tapi dia gunakan itu.
Nah, kalau ini sampai lalu ditarik satu garis lurus.
Lalu digunakan untuk satu kepentingan pemerintah.
Cuma satu kok kementerian pemerintah saat ini.
Kita kalahkan COVID, ekonomi kita tumbuh.
Itu kepentingan pemerintah.
Ya, untuk kalahkan COVID, stop sebaran COVID.
Dinamisnya ekonomi mulai kita bertumbuh.
Karena kita sedang mengalami tekanan bahkan ancaman kontraksi ekonomi kita.
Kita perlu soliditas nasional.
Kita perlu bersama-sama dengan seluruh pentahelix kita.
Masyarakat terlibat di dalamnya.
Menggunakan seluruh alat termasuk influencer.
Untuk memanfaatkan kekuatan kita.
Kalau itu dipakai untuk kepentingan bangsa, kepentingan negara.
Dan itu kepentingannya pemerintah. Bagaimana? Iya.
Kalau itu menurut saya tuh setuju ya.
Karena ini memang pesannya itu penting.
Dan perlu kedisiplinan masyarakat untuk melakukannya.
Belum suksesnya kementerian yang mengukurnya dashboard presiden.
Kita serahkan. Tapi selama 6 bulan masa COVID ini kira-kira bagaimana?
Kalau self evaluasi boleh.
Dong Pak Joni, bagaimana? Apakah sudah
Tidak gampang, Mbak Desi, pada saat di mana kesiapan infrastruktur ICT.
Kesiapan regulasi, kesiapan talenta digital.
Kesiapan spektrum frekuensi yang belum sempurna.
Untuk berhadapan dengan transformasi digital yang cepat.
ini memang satu satunya

kita harus menghasilkan kebijakan yang lebih kontroversial
jadi kita harus menghasilkan kebijakan yang lebih kontroversial
Mungkin untuk kebijakan kebijakan yang sifatnya itu agak kontroversial atau agak sulit.
Atau mungkin dengan tujuan ya untuk memberikan mendapatkan buy in dari masyarakat.
Dukungan dan lain sebagainya. Mungkin perlu dievaluasi penggunaan.
Influencer, Kalau itu Mbak Desi, yang paling dekat dengan kita. Seperti omnibus itu. Agenda politik.
Saya dari luar ya, agenda politik yang paling dekat dengan kita di tingkat nasional kan tidak ada.
Pilpres, Pileg itu baru terjadi tahun 2024.
Agenda terdekat dengan kita wilayah ada.
Pilkada Desember, 9 Desember.
Itu pasti buzzer-buzzer itu sudah siap juga.
Itu terjadi di situ.
Tapi kepentingan pemerintah dan masyarakat secara nasional saat ini.
Untuk mengatasi COVID dan ekonomi ada.
Melalui apa? Penyederhanaan aturan-aturan.
Nah, menggunakan komunikasi masyarakat agar masyarakat mengetahui isinya ya dengan benar.
Agar masyarakat tidak menafsirkannya.
Tidak sesuai dengan apa tujuan dari draft atau undang undang yang disiapkan itu.
Itu menjadi tugas pemerintah.
Itu menjadi tugas ekosistem, tugas kita semuanya.
Jangan sampai ya.
Isinya betul, dibacanya setengah.
Diteruskan yang mendengarnya menjadi seperempat.
Diteruskan lagi yang berikut menjadi 1/8.
Yang utuhnya menjadi hilang.
Nah, di situlah komunikasi ini digunakan.
Akan tetapi ya, kritik, saran di mana mengingatkan ya.
Agar kewenangan eksekutif yang dimiliki.
Tidak digunakan untuk hal hal yang bertentangan dengan kepentingan masyarakat.
Dan juga feedback ya, moral hazardnya, hati-hatilah juga menggunakan influencer.
Yang memang tepat untuk kebijakan yang ingin disampaikan.
Jangan sampai ini bumerang.
Jangan sampai pemerintah nanti jadi bahan tertawaan gitu.
Karena ternyata bukannya ingin mensosialisasikan sesuatu.
Tapi dianggap ini kok lucu lucu begitu.
Ini kan yang harus.
Ya, Mbak Desi, kalau itu ya pemerintahan di era sekarang.
Di mana sudah terbuka seperti ini media sosial yang begitu luas.
Tentu menjadi pejabat publik harus siap dengan hal hal seperti gitu.
Kan jangan bawa perasaan baper, jangan.
Tetap kita harus rasional dan fokus ya.
Bahwa Presiden Pak Jokowi ini arahannya jelas saat ini fokusnya Pak Presiden itu.
Gas dan rem itu hanya dua saat ini nih.
Kalau mau ngurus semua terlalu banyak ya.
Apa? Ngatasin COVID-nya.
Itu dengan dua hal ini kita selesaikan.
Saya lama mengambil posisi sebagai mitra pemerintah.
Di menyusun makroekonomi nasional selama 5 tahun di DPR gitu.
Melihat betul begini.
Pada saat kita mengambil public policy, kita harus yakin betul.
Ini untuk kepentingan masyarakat yang lebih banyak.
Tapi harapan kita untuk seluruh masyarakat.
Tapi apa mungkin satu keputusan diambil untuk seluruh masyarakat?
Tapi jangan sampai dampaknya untuk masyarakat yang lebih banyak.
Inilah public policy yang harus kita lakukan.
Saat ini kalau tanya Pak Jokowi bagaimana?
Nggak ada lagi, Pak Jokowi cuma satu di pikirannya nih.
Lawan COVID ini.
Tapi Pak Jokowi happy dengan kinerja Pak Joni selama ini?
Nah, kalau happy dan tidak happy.
Saya ini berbeda pada saat di DPR dengan menteri, Mbak Desi.
Waktu di DPR saya dipanggil oleh menteri sebagai yang terhormat anggota DPR.
Begitu saya ditunjuk oleh Pak Jokowi menjadi menteri.
Maka status saya menjadi pembantu.
Yang tugasnya mengimplementasikan visi misi programnya dan kebijakan presiden.
Sukses atau belum suksesnya kementerian yang mengukurnya dashboard presiden.
kita serahkan kepada mbak desi
Selama 6 bulan masa COVID ini kira-kira bagaimana?
Kalau self evaluasi boleh dong Pak Joni.
Bagaimana? Apakah sudah maksimal?
Tidak gampang, Mbak Desi.
Pada saat di mana kesiapan.
Infrastruktur ICT.
Kesiapan talenta digital.
Kesiapan spektrum frekuensi yang belum sempurna.
Untuk berhadapan dengan transformasi digital yang cepat.
Tugas saya menata ini dan melengkapi puzzle-nya.
So far saya mendapat dukungan yang baik dan yang kuat.
Para pejabat di Kementerian Kominfo maupun lingkungan kementerian lembaga.
Apalagi dukungan itu begitu kuatnya dari Bapak Presiden.
Untuk ya menetapkan dan menjadikan ya informatika dan telekomunikasi.
Dalam rangka transformasi digital.
Saya tentu ya sejauh ini happy, senang sekali.
Karena Bapak Presiden menyadari betul.
Pentingnya kesiapan ICT kita.
Dalam rangka menghantar masyarakat menuju digital society.
Dan tugas itu di pundak saya.
Dan walaupun kita tidak ingin Kominfo yang dulu.
Di bawah Harmoko yang segala itu kan berbeda.
Tapi saya lihat masih ada tugas yang istilahnya PR.
Government PR, humas ya.
Menyampaikan kebijakan, tapi juga kan membangun citra positif terhadap pemerintah.
Itu yang menjadi persoalan.
Jadi pada saat ini yang pertama kita harus membangun.
Trust level yang memadai ya.
Antara community, masyarakat, dan government sebagai penyelenggara negara.
Bagaimana kita membangun satu tingkat saling percaya yang kuat.
Karena kebebasan demokrasi yang kita miliki.
Bukan tanpa batas.
Kebebasan dan demokrasi yang kita miliki.
Dengan batasan menjaga kebebasan dan demokrasi saudara kita yang lain.
Sebenarnya kan untuk aspek aspek yang ada di ite.
Itu kan sudah ada di undang undang secara misalnya pencemaran nama baik.
Itu kan sebenarnya kan sudah ada.
Jadi mungkin Pak Joni kalau misalnya memperbaiki ya.
Undang undang khusus untuk formasi transaksi elektronik ini.
Ini seharusnya yang belum atau belum diatur.
Di dalam undang undang lainnya.
Sehingga tidak terjadi multitafsir.
Ada dua payung, dua pendekatan atau dua rejim.
Contohnya misalnya pembayaran pajak. Penyiaran misalnya.
Rejim undang-undang penyiaran. Dia.
Dan pers dia berpatokan dan mengacu pada aturan yang sudah mengaturnya.
Dia mengacu pada apa?
Harusnya dia sudah mengacu pada undang undang ITE.
Dia juga mengacu kepada.
Apa namanya? PP 71.
GR 71, ada yang mengatur itu.
Dia juga harus mengacu kepada undang-undang yang berhubungan dengan pornografi.
Undang-undang ketentuan umum hukum pidana.
Itu sudah diatur.
Harusnya mengacu ke sana.
Tetapi tentu agar koeksistensi ini terjaga dengan baik ya.
Kehidupan berdampingan yang seimbang.
Ini harus diatur.
Tidak bisa juga di Indonesia ini semuanya serba tanpa aturan.
Ini negara hukum.
Acuannya jelas ideologi negara kita Pancasila yang sudah mengatur cara hidup kita.
Falsafah kita sebagai bangsa.
Kita sudah punya konstitusi yang mengatur batasan batasan yang harus kita lakukan.
Dari sisi rechtsstaat kita sebagai negara hukum.
Makanya undang undang ini kita harus mengacu kepada ke sana ya.
Saya melihat diskurs.
Banyak diskursus termasuk judicial review.
Atau reviewnya Mahkamah Agung ya.
Itu akan melengkapi kita dalam melakukan satu kodifikasi.
Untuk mengatur undang undang kita lebih baik.
Hanya tentu proses pembuat undang-undang ini nggak bisa pemerintah sendiri.
Dia harus bekerja bersama-sama dengan parlemen.
Sebelum itu ada.
Kita harus bisa menggunakan payung hukum yang ada.
Dengan satu prinsip dasar.
Azas manfaat untuk kita sebagai.
Bangsa. Ya, dan saya lihat kalau bicara regulasi dan melawan teknologi.
Itu regulasi itu jauh ketinggalan ya.
Contohnya nanti misalnya setelah kita bermigrasi ke dunia digital.
Di mana sudah tidak ada lagi TV analog.
Semua berbasis digital.
Tapi kan kita ketahui.
Sekarang siapa pun yang memiliki smartphone juga bisa memiliki TV sendiri lah istilahnya.
Lewat YouTube, Instagram, Facebook dan lain sebagainya.
nah ini ini dan menurut saya
Ini dan mereka juga bisa mendapatkan pendapatan dari sumber sumber iklan.
Nah, ini kan kalau saya melihatnya ke depan ini justru di situ yang harus dipikirkan ya.
Dari ekonominya maupun dari kesahihan dari konten konten itu.
Kalau sudah platformnya itu sama, Pak Joni.
Jadi itu memang ya, itu memang kembali lagi.
Kita buat selengkap apa pun payung hukumnya, ya.
Disrupsi teknologi dia berkembang lebih cepat.
Dia akan selalu lebih cepat.
Maka kita dituntut untuk selalu adaptif terhadap perubahan teknologi itu sendiri ya.
Nah, dalam kaitannya dengan itu ya.
Ini masih 4G, Mbak Desi.
Bayangkan kalau dia di 5G yang 10 kali lebih cepat kecepatan sekarang.
Lebih tertinggal.
Dan resolusinya luar biasa.
Resolusi begitu tinggi.
Dan semua pola pikir kita regulated itu, yang semua harus mengacu pada aturan.
Akan berubah dengan perubahan disrupsi yang begitu cepat di 5G.
Nah, adaptasi ini yang harus kita atur.
Nah, kenapa dari awal saya bilang ini cara berpikir.
Kalau mau menunggu kita menyusunnya dengan baik ini sulit.
Karena dia berkembang lebih cepat daripada aturan yang kita buat.

Di sini pentingnya perubahan cara berpikir kita.
Yang kedua, di sini penting keberpihakan kepada kepentingan negara dan bangsa.
Yang ketiga, ya, penting untuk menjaga relasi antar bangsa yang positif dan konstruktif.
Tiga hal ini harus kita kelola dengan baik ya.
Di mana disrupsi berkembang begitu cepat.
Di sisi yang satu.
Dan perubahan masyarakat kita.
Ini kan masyarakat yang mengikat kita setidaknya dua hal besar ya.
Yang pertama kultur mengikat kita.
Yang kedua, religiusitas mengikat kita.
Teknologi kan tidak punya dua ini.
Dia mempunyai kecepatan dari penemuan-penemuan baru.
Penemuan baru yang dekat dengan kita saat ini 5G.
Kecepatan kita untuk menyesuaikan cara berpikir harus secepat itu juga.
Belum lagi ya, belum lagi yang akan ada nanti.
Yang saat ini sudah ada.
Sebetulnya. Ya.
Itu quantum computer.
Kecepatan superkomputer yang 10 tahun ya bisa diselesaikan dalam 3 menit.
Oleh quantum computer.
Seperti apa itu kecepatan?
Mampu nggak kita cepat untuk menyesuaikan di situ?
Nah, ini hal-hal yang menjadi challenge dan tantangan kita.
Dalam mengambil tentu Kominfo sebagai regulator.
Akan melihat ini semuanya di negara demokrasi.
Di mana kita harus mendengar dengan banyak.
Dan menggabungkan pikiran.
Di mana titik simpul?
Tapi dia harus bisa menjadi acuan kehidupan dan interaksi sosial masyarakat.
Serta ekonomi yang lebih bermanfaat.
Nothing is perfect, tapi kalau bisa ya ini benefitnya jauh di atas daripada dampak negatifnya.
Yang sekarang kita sudah rasakan.
Apalagi kalau kita sudah mendekati pemilu dan lain sebagainya.
Kita sudah melihat dampak dari kehadiran medsos.
Itu adalah polarisasi di masyarakat.
Meningkatnya intoleransi misalnya.
Lebih banyak orang sekarang berantem misalnya daripada berteman.
Nah, ini sampai ke titik paling kecil di dalam keluarga saja.
Ini bisa mendapatkan dampak negatif.
Ini kan semua kan.
Kan menjadi pikiran harus ada dipecahkan bukan saja secara filosofis ya.
Tapi secara bagaimana ini?
Ini dia Bu Mbak Desi ya.
Dari tadi saya selalu dekat dengan kepentingan saya.
Yang di benak pikiran saya itu pembukaan Undang-Undang Dasar.
Memajukan kesejahteraan umum.
Itu yang selalu melekat.
Teknologi dalam rangka memajukan kesejahteraan umum.
Dalam konteks bingkai.
Itu yang ada di benak saya.
Sehingga yang bagaimana kita menggunakan teknologi.
Telekomunikasi dan informatika serta digital itu.
Untuk tujuan negara.
Tetapi rakyat kita tidak semuanya sama seperti itu.
Untuk memanfaatkan ruang digital.
Ada yang berpikiran terbalik.
Untuk kepentingan yang lain.
Yang justru menjadi ya.
Mengambil posisi agresif.
Menyerang ruang digital.
Dan mengisi ruang digital.
Nah, di sini yang menjadi persoalan kita.
Tapi kan memang itu sesuai dengan kebebasan berekspresi.
Yang dilindungi oleh demokrasi kita itu sendiri.
Makanya ini memang sangat sulit ya.
Bagaimana kita menciptakan demokrasi.
Tapi kalau demokrasinya itu sendiri digunakan.
Untuk tindakan tindakan yang menggeruskan kualitas dari demokrasi.
Itu kan yang jadi masalah.
Itu yang menjadi persoalan.
Jadi pada saat ini.
Ini yang pertama kita harus membangun.
Trust level yang memadai. Ya.
Antara community, masyarakat, dan government.
Sebagai penyelenggara negara.
Bagaimana kita membangun satu tingkat saling percaya yang kuat.
Karena kebebasan demokrasi yang kita miliki.
Bukan tanpa batas.
Kebebasan dan demokrasi yang kita miliki.
Dengan batasan menjaga kebebasan dan demokrasi saudara kita yang lain.
Siapa menjadi arbitrase di sini?
Siapa yang harus melaksanakan hukum?
Kehadiran negara dalam mengimplementasikan hukum.
Dalam rangka ya menjamin kebebasan pihak yang satu.
Dan menjaga hak kebebasan pihak yang lain.
Karena pada ketika negara hadir.
Justru dianggap wah presidennya tidak toleran.
Presidennya atau pemerintahnya itu otoriter.
Tidak suka dikritik.
Tidak suka ada pemikiran pemikiran lain.
Ini kan sebenarnya downside.
Diksi-diksi yang selalu dipakai.
Yang harus kita lihat dia relevan nggak dengan zamannya.
Pada saat di mana tugas pemerintah untuk menjaga itu semuanya.
Tapi kalau dia bilang pemerintah menggunakan hukum untuk mempertahankan kekuasaan.
Ada authoritarian government itu menggunakan itu untuk menjaga kekuasaan.
Tapi di democratic government kita menggunakan diksi yang sama.
Nah, ini yang tentu saya setuju dengan Mbak Desi.
Intuisi wartawannya tinggi.
Tapi inilah ruang yang kita jaga sama-sama.
Dan apalagi kita sebagai media ya harus memang fungsi kita menjaga demokrasi.
Tapi menjaga balance supaya di mana kebebasan itu selalu dibarengi dengan tanggung jawab kan.
Tanpa misalnya merusak hak ataupun menggerus demokrasi.
Dan bagaimana kehadiran pemerintah yang untuk menstabilkan itu juga tidak diinterpretasi sebagai keinginan untuk lebih dominan.
Di sisi yang lain kita teknologi, heavy technology gitu ya.
Ini dua yang harus kita jaga agar kita ada di titik yang seimbang.
Nah, ini penting nih financing.
Anggaran ini menjadi sumber.
Saya lihat ini juga Pak Joni menginginkan ada peningkatan luar biasa.
Anggaran peningkatan sekitar 17 triliun ya, lebih dari yang dimiliki sekarang.
Ini kira kira bagaimana penggunaannya dan prioritasnya nanti.
Dan apakah kalau tidak ada anggaran ini target target itu akan sangat sulit untuk dicapai?
Sumber pembiayaan ICT infrastructure itu dulu ya ada dua modelnya.
Yang satu dibiayai langsung oleh korporasi.

Dan satu dibangun oleh pemerintah melalui yang disebut dengan dana Universal Service Obligation.
Yaitu dana yang dipungut dari operator seluler untuk membangun BTS.
Tetapi kita mengetahui universal service obligation yang dipungut dari operator seluler itu sangat terbatas.
Dan tidak mungkin digunakan untuk menyelesaikan pembangunan ICT infrastruktur kita atau infrastruktur TIK kita.
Karenanya saya sedang menyusun satu bauran pembiayaan atau blended financing.
Dan saya sudah laporkan kepada Bapak Presiden, Bapak Presiden menyetujui itu.
Kami sedang berbicara dengan Ibu Menteri Keuangan bagaimana membuat bauran pembiayaan.
Terdiri dari apa?
Yang operator seluler untuk wilayah komersial dibangun oleh operator seluler.
Untuk wilayah remote atau 3T dibangun oleh pemerintah melalui pembiayaan APBN rupiah murni.
Dan penerimaan negara bukan pajak yang dipungut oleh Kominfo.
Dan yang ketiga melalui Universal Service Obligation.
Nah, masyarakat mungkin tidak tahu ya, salah satu lembaga negara menjadi penyumbang penerima negara bukan pajak terbesar di Indonesia adalah Kominfo.
Sehingga tentu melalui nanti dana itu kita bisa membangun.
Budgetnya cukup besar, capex dan opex.
Dan operational expenditure 2021 itu sekitar 30-an triliun.
Tahun 2022 sama juga.
Yang kami perkirakan sampai dengan tahun 2024 capex dan OPEX sekitar 100 triliun.
Itu hanya wilayah 3T.
Belum termasuk wilayah non 3T atau komersial yang dibangun oleh operator seluler.
Nah, yang ingin saya sampaikan adalah pada saat di mana pemerintah dan institusi atau korporat.
Yang terkait dengan operator seluler sudah membangun infrastruktur ICT kita.
Dengan biaya yang mahal dan padat teknologi.
Apalagi disrupsi teknologi.
Maka kita tentu perlu menggunakannya.
Secara cerdas dan bermanfaat.
Ini nanti juga ini problem berikutnya, tapi yang penting sekarang ini adalah pengadaan infrastruktur.
Kita masih bicara dengan masalah teknologinya. Ini.
Kalau kita membangun infrastruktur, masalahnya platform penggunaan ya infrastruktur itu.
Teknologinya kita masih banyak sekali mengandalkan luar.
Ilmu dari luar.
Kita melakukan transaksi, kita menggunakan internet itu.
Punyanya itu entah Google, entah Apple, entah macam macam.
Ini bagaimana arah strategi ke sana?
Karena saya lihat ini perangnya itu.
Kita lihat China berhasil membangun ekosistem sendiri.
Indonesia dengan populasi 270 juta dan talent.
Idealnya memang kita mempunyai independent system.
Ya, sebagaimana USA, Amerika punya independent system.
China punya sendiri. China punya Independent system.
Rusia melalui Runet.
Dia membangun networknya sendiri.
Kita sebagai negara dengan 175 juta internet users di Indonesia saat ini.
Penggunanya paling banyak.
Kita hanya pasar saja.
Pasar digital ekonomi kita yang berkembang juga luar biasa.
Startup kita juga yang begitu banyaknya, 2000 lebih startup di Indonesia ini.
Nomor 5 terbesar di dunia. Ya.
Jadi harusnya kita bisa membangun.
Tetapi ya, ekosistem kita juga perlu kita tata terlebih dahulu.
Dalam rangka kita untuk independensi itu.
Kita tentu harus menata terlebih dahulu.
Di samping dua hal tadi.
Kita juga harus menata legislasi primernya.
Tadi saya sudah singgung ada undang-undang PDP.
Ada revisi undang undang penyiaran.
Revisi undang-undang ini untuk mengatur agar disrupsi teknologi itu bisa direspons dengan tepat oleh industri atau ekosistem di dalam negeri kita.
Nah, tadi disinggung over the top masuk ke Indonesia.
Nah,
Kenapa tidak?
Kita mempunyai tantangan juga untuk mempunyai over the top.
Kan itu pertanyaannya.
Legislasi primer yang ketiga harus kita bereskan.
Dan yang keempat, digital talent.
Kita membutuhkan digital talent dalam rangka yang banyak menurut BCG.
Proyeksi kebutuhan kita sampai tahun 2030.
Itu 9 juta digital talent.
Nah, kalau 9 juta digital talent dalam 15 tahun.
Itu berarti 600 ribu per tahun.
Sebenarnya bisa diakselerasi kalau infrastruktur kita sudah.
Infrastruktur kita saat ini sudah cukup memadai.
Yang belum adalah sampai di the last mile.
Tetapi sampai di tingkat kabupaten itu kan sudah tersedia semuanya.
Itu jaringan fiber optik sudah sampai di kabupaten kabupaten.
Jadi harusnya bisa gitu ya.
Nah, sekarang kita sediakan digital talent.
Kita untuk menghasilkan.
Yang pertama kita harus menghasilkan inventor baru.
Maka tidak tentu kita tidak bisa mengharapkan kita punya platform.
Yang hebat. Jadi iklim inovasinya itu harus dibangun. Iklim inovasinya.
Dan ini kolaborasi.
Dari Pentahelix Indonesia.
Lalu kita harus memiliki juga.
Kita harus punya kreator baru.
Dan kita harus punya generasi muda.
Perlu kita perhatikan.
Untuk mendukung agar ekosistem digital kita bisa kita kuasai.
Mulai dari upstream.
Ya, pembangunan infrastrukturnya.
Sampai di downstream.
Nah, ini semangat yang sedang kita bangun.
Saya sedang membangun roadmap itu.
Ya, ini kalau roadmapnya ini ujungnya kira-kira berapa tahun dari sekarang?
Kalau kita bisa bermimpi, Pak Joni.
Infrastrukturnya tahun 2023 harus selesai.
Minimal 4G itu untuk seluruh Indonesia.
Tersedia 4G secara rata di seluruh tanah air pada tahun 2000.
Diperkuat dengan hadirnya.
Tiga seri satelit besar.
Ya, 2023 satelit Satria.
Dan dalam roadmap saya setelah itu harus ada 300 gigabit.
Karena kita butuh sekitar 0,9 terabit satelit.
Dan Tambahan fiber optik juga. Sampai tahun 2035.
Fiber optik menyambung seluruh ujungnya darat dan laut.
Microwave link untuk wilayah yang sangat sulit.
Ada yang bisa pakai fiber optic.
Ada yang nggak bisa pakai fiber optic.
Yang harus pakai microwave link.
Dan ada banyak teknologi-teknologi baru ya.
Yang saat ini sedang kita dalami.
Bagaimana itu kita gunakan untuk.
Pembangunan ICT infrastructure deployment kita.
Tapi di saat yang sama.
Tadi ditanya 5G kan.
Trial 5G sudah dilakukan di super high band.
Sudah dilakukan dan itu sukses.
Saya sedang menyiapkan.
Ini bukan janji.
Tapi seharusnya memang sedang menyiapkan deployment 5G.
G ini suatu yang berbeda sama sekali dengan 4G.
Walaupun dia setelah 4G menjadi 5G.
G ini adalah revolusi sinyal sistem.
Untuk itu kita perlu yang pertama tersedianya spektrum frekuensi yang cukup.
Untuk 5G saja.
Kita harus melakukan farming spektrum.
Sebanyak 1880 MHz. Ya.
Dan khususnya di frekuensi 2,3, 2,5, 2,6, 3,3, 3,5 GHz ya.
Dan ini saat ini sedang digunakan semua itu.
Saya tentu berharap.
Makanya migrasi ini sangat penting.
Untuk membebaskan ini frekuensi yang
Farming ini harus diatur betul-betul.
Yang sekarang sedang mempunyai lisensi.
Bahwa untuk kepentingan masa depan Indonesia.
Lebih baik ini berpindah.
Tentu pemerintah akan membantu migrasinya.
Untuk kita gunakan.
Dan untuk deployment 5G perlu ekosistem.
Secara telekomunikasi kita sudah bisa deploy.
Khususnya ya bagi industri dan lingkungan bisnis.
Kita tentu akan memilih.
Apakah nanti melalui satu industrial estate.
Yang nanti kita deploy 5G terlebih dahulu.
Bukan uji coba lagi ya.
Salah satu contoh misalnya Shenzhen.
Atau nanti di ibu kota baru.
Kalau ibu kota baru, it still takes time.
Kan kita harus bangun dulu ya.
Tapi ada banyak industrial estate.
Pemerintah juga sedang merencanakan pembangunan industrial estate.
Di situ kita bisa deploy 5G.
Dengan benchmarknya misalnya dari Shenzhen.
Dan kalau fully 5G.
Semuanya pakai robot.
Nah, di Indonesia ini yang harus kita hitung baik-baik.
Di satu sisi bagaimana.
Kita membutuhkan labor intensive. Padat karya, Kita.
Di sisi yang lain kita.
Ini dua yang harus kita jaga.
Agar kita ada di titik yang seimbang.
Yang kedua, menyediakan.
Yang tadi dibilang emas baru itu menarik ya.
Mengatur ya flow data yang baik.
Hak dari pemilik data.
Pandemi COVID-19 telah membawa perubahan besar.
Dalam pola kerja dan komunikasi.
Dan intensitas transfer data.
Akan semakin meningkat.
Seiring kemajuan teknologi di bidang informasi.
Mulai dari pegawai.
Guru, hingga murid.
Kini semakin akrab dengan beragam.
Aplikasi pendidikan online.
Namun tanpa edukasi yang baik,
Menjadi korban kejahatan cyber.
Dari perusahaan keamanan cyber.
Pada 3 bulan pertama tahun 2017.
Kasus kejahatan cyber menunjukkan.
Yang menargetkan UKM.
Di kawasan Asia Tenggara.
Yang sama tahun lalu.
Hal itu menunjukkan bahwa saat ini.
Pola serangan cyber lebih mengarah.
Ke perusahaan daripada individu.
Phishing adalah salah satu
Yang paling fleksibel.
Karena dapat disamarkan dengan banyak cara.
Para pelaku kejahatan cyber ini juga.
Memasukkan topik dan tren terkini.
Yang terkait dengan COVID-19.
Ke dalam konten mereka.
Untuk meningkatkan peluang.
Atau link yang terinfeksi.
Untuk dibuka secara online oleh pengguna.
Tren peningkatan ini terjadi pula dalam kejahatan cyber.
Seperti beberapa waktu lalu.
Beberapa perusahaan e-commerce.
Dan lembaga pemerintah.
Telah menjadi korban peretasan data.
Menurut Hinsa Siburian,
Kepala BSSN pada saat pandemi.
Ancaman terhadap infrastruktur.
Seperti data center akan semakin masif.
Oleh karena itu, BSSN.
Sebagai regulator keamanan cyber.
Indonesia memerlukan kolaborasi.
Dengan seluruh pemangku ekosistem.
Selain itu, kemandirian tata kelola.
Pada data center menjadi penting.
Terutama dalam menghadapi tantangan.
Dan ancaman yang ada di ruang siber.
Kemandirian dari segi tata kelola.
Melalui pembuatan produk.
Hasil karya mandiri dalam negeri.
Menjadi sebuah peluang.
Di mana Indonesia semakin mandiri.
Dalam pengembangan teknologi informasi.
Dan komunikasi.
Kasus pencurian data perusahaan.
Menjadi isu penting di Indonesia.
Khususnya perusahaan yang berbasis digital.
Umumnya sang peretas.
Menargetkan data-data yang bersifat.
Konfidensial dengan tujuan.
Ingin menghancurkan bisnis atau menggunakannya.
Untuk kepentingan pribadi.
Pelaku peretasan belum diketahui.
Kasus pencurian data perusahaan di Indonesia.
Memang bukan barang baru.
Di dunia cyber Indonesia.
Ini.
Kedaulatan terhadap teknologi itu sendiri.
Saya lihat justru yang dilakukan oleh China.
Dia tidak menginvent sesuatu yang baru.
Dia sistemnya meniru.
Tapi meniru dan memproduksinya.
Dengan jauh lebih murah.
Mungkin kita di sini bisa belajar.
Baik dari China maupun dari negara negara.
Amerika atau Eropa.
Bagaimana membangun ekosistem yang.
Yang jauh lebih cepat.
Dan lebih murah.
Tanpa harus memulai dari nol. Kita kan sudah.
Ya, itu betul sekali, Mbak Desi ya.
Tapi kita harus bedakan.
Antara industri yang fisik.
Ya, dengan industri yang digital.
Kalau industri yang fisik itu.
Kita lihat, kita beli pesawat terbangnya.
Satu design engineering.
Atas dasar yang kita lihat.
Tapi kalau digital ya.
Mempunyai sebagai benchmark itu tadi.
Tetapi kita harus membangun.
Yang namanya research dan lab yang kuat.
Kita lihatlah di dunia ini.
Atau Qualcomm Amerika.
Untuk 5G misalnya ya.
Jadi memang researchnya itu penting.
Sehingga Pak Jokowi.
Badan research kita sendiri.
Mendorong research dan kolaborasi.
Lintas kementerian lembaga.
Bersama-sama perguruan tinggi.
Masa depan kita itu di research.
Kuncinya kan SDM nya sebenarnya.
Digital dan SDM.
SDM fisik dan SDM digital.
Nah, itu yang saya sebut tadi.
Semakin banyak ya saya lihat ini.
Kalau zaman sekarang kan.
Milenial mereka semua.
Langsung lah istilahnya.
Mereka paham sekali.
Mereka semua digital natives. Tapi.
Hal yang menurut saya itu paling penting.
Ekonomi yang luas.
Katanya data jauh lebih penting.
Lebih mahal sekarang.
Dibanding dengan minyak ataupun emas dan lain sebagainya.
Data ini menjadi kunci.
Nah, kita melihat pada zaman pandemi ini.
Tadi selain ketimpangan teknologi.
Ada yang punya akses.
Atau yang tidak punya ya.
Adalah ketimpangan atau.
Seberapa begitu besar?
Kita membutuhkan data.
Nah, di Indonesia ini.
Saya lihat itu tidak ada yang namanya.
Yang ada adalah informasi.
Yang akhirnya justru.
Nah, ini bagaimana?
Betul sekali tadi.
Data itu emas baru.
Dan dunia ini belum punya satu benchmark.
Bagaimana manajemen data.
Pada saat G20 Summit.
Di Kyoto, Jepang.
Itu apa namanya.
Perdana Menteri Jepang menyampaikan.
Saya pada saat
Menjadi Menteri Kominfo.
Ikut rapat PBB di ITU di Berlin.
Saya tanya itu.
Apa yang dimaksud dengan free flow of data with trust?
Withrust menurut Indonesia.
Belum ada.
Nah, di Indonesia bagaimana?
Legislasi dan payung hukumnya.
Saat ini tersebar.
Di undang-undang sektor.
Untuk perlindungan data.
Ada di undang-undang.
Ada di Undang-Undang Kesehatan.
Dan saat ini saya sedang menyusun tadi yang saya.
RUU pelindungan data pribadi.
Yang saat ini sedang berproses di Komisi 1 DPR.
Itu sedang berproses.
Yang nanti menjadi payung besarnya.
Tata kelola data di dalam negeri.
Termasuk tata kelola data cross border.
Dan kita gunakan ini yang menjadi benchmark.

Yang sedang berproses. Tetapi.
Di dalam.
Pertemuan-pertemuan dan relasi.
Bilateral maupun multilateral.
Yang terjadi saat ini.
Indonesia.
Posisi Indonesia jelas sekali itu.
Bagaimana kita mengatur tata kelola.
bagaimana kita mengatur tata kelola data kita
Baik di dalam negara yurisdiksi.
Tadinya hanya Indonesia.
Tapi alhamdulillah ya, bahwa.
Setelah kita meyakinkan banyak negara.
Yang akhirnya sepakat juga.
Proposisi kita masuk menjadi.
Salah satu rekomendasi.
Pada saat G20.

Kepala-kepala negara nanti ya.
Tetapi ya, itu satu.
Di lingkungan ASEAN dan China kita menyampaikan hal yang sama.
Tapi ya yang harus kita lihat.

Itu juga dihubungkan dengan tata kelola data itu sendiri.

Bapak Presiden waktu menunjuk saya dulu.
Memesan. Yang satu adalah kedaulatan data.
Cloudnya harus kita kuasai teknologi.

Untuk bisa mengendalikan.
Khususnya untuk government data.
Dan bagaimana private data.
Lokasi data centernya.
Yang harus kita jaga ya.
Yang kedua peralatannya dan regulasinya.
Itu yang harus kita siapkan sekarang.
Di samping sovereignty dari data.
Kedaulatan data, Pak Presiden juga mengingatkan.
Bagaimana serangan cyber.
Serangan cyber ini luar biasa.
Ya, unethical ini yang berbahaya.
Data breach dan data leak ini luar biasa sekali terjadi.
Sehingga dituntut kita.
Teknologi security data yang kuat.
Nah, makanya di sini.
Kolaborasi dan kerjasama untuk menjaga.
Security dan keamanan data.
Karena BSSN itu mempunyai tugas.
Domainnya adalah.
Terkait dengan security. Ya.
Itu di BSSN.
Dan sekarang kita membangun kerjasama.
Menata secara teratur ya.
Kerumitan yang ada.
Sehingga kita nanti bisa mempunyai.
Menyediakan iklim dan ekosistem.
Yang tadi dibilang emas baru itu menarik ya.
Mengatur ya flow data yang baik.
Hak dari pemilik data.
Consent pemilik data.
Sanksi terhadap pelanggaran data.
Ya, ini yang harus kita.
Tata kelolakan itu dengan baik.
Terima kasih banyak sekali lagi Pak Joni.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini.
Dan juga lewat kanal YouTube.
Sekali lagi juga mengingatkan.
Jangan lupa pakai masker.
Kalau perlu juga pakai face shield.
Cuci tangan, jaga jarak, dan sampai jumpa.